Ke Bapak. Ingat atuh, Pak.
Sok, diminum, Pak.
Tati udah pulang, Mak.
Lo kan tadi perginya berdua.
Kenapa lo tinggalin dia?
Pas habis teleponan sama lu di bengkel.
Baterai abang habis.
Kebiasaan lu tuh.
Semua bisa jadi masalah.
Jangan minta maaf sama emak.
Mak tahu aja.
Eh, Mbak Putri.
Ada majalah baru nih.
Laras udah beli belum?
Ya, nanti aja deh.
Kalau Laras sudah beli baru aku baca ya.
Mau ke rumahnya Neng Laras, Neng?
Kenapa dia lemes?
Mas Pur mah emang lemes, Neng.
Tadi berseseran di jalan.
Mas Pur, selama bulan puasa.
Bawaannya teh lemes banget.
Ceritain juga, Tis.
Gue kerjanya cuma nyender.
Kalau ada penumpang.
Nggak pernah mau narik.
Padahal dia lagi butuh duit.
Buat beliin baju koko bapaknya di kampung. Berangkat.
Ceritain semuanya, gue gak denger kok.
Jangan lupa juga.
Pisahin makanannya buat lo di rumah. Iya, Mak. Kalau itu saya udah tahu. Kasih ya, Kang. Ya. Neng, neng, neng. Itunya.
Jangan dibawa atuh. Apanya? Helmnya. Oh iya, helm ya. Maaf ya. Ya, Neng. Kasih. Mari. Ya. Oh, ngagetin aja, Laras. Aku.
Udah tahu dari dalam kalau kamu mau datang. Oh, kamu jahat, bukannya keluar kayak dari tadi.
Kasman. Mbak Surti. Mau ketemu Bang Deddy ya?
Bubur buat dagang. Mas Kasman udah rapi? Saya sih udah.
Gua. Bro, Lebaran udah deket ya?
Gue mesti nyiapin duit buat pulang kampung nih.
Situ mau ke rumah orang tua.
Pengennya sih gue lebaran ke Semarang juga.
Ke kampungnya Tini.
Eh, Ndro, orang tuanya Tini kan bakal jadi orang tua gue juga.
Eh, Babe, Pak Odi.
Bapak lu ada, yoi.
Gua sama si Odi.
Habis beli timun suri.
Ini buat lu.
Lu pan tahu gua kagak suka timun suri.
Mending dicoba dulu atuh.
Lu bener nih, Rod?
Nah, anak lu mau.
Penyakitnya sih sama aja.
Ya udah, 50.000 aja deh.
Awet-awet, Bang, ya.
Rawatnya baik-baik ya.
Situ beliin apa buat ini?
Gue lupa belum beliin apa-apa buat si Tini.
Lu ada di sini.
Abis tadi lu sibuk, Det.
Ya udah gua ke sini aja.
Mau beli apa buat
Kagak usah.
Bingung, Man.
Maksudnya gimana, Det?
Lu udah beli baju baru belum buat lebaran?
Lu kayak anak kecil aja, Im.
Pakai baju baru bukan soal buat anak kecil.
Lu mau pakai baju seadanya sholat Id?
Jangan marah-marah.
Atuh, ini teh kan masih bulan puasa. Gue emosi deh kalau ngomong sama dia. Im, jalan ke.
Desa ngelihat sawah. Kalau orang puasa kudu bisa nahan marah. Udah, gua pulang aja. Edi, kelamaan.
Di sini bisa batal puasa gua. Eh, lu ngapa ngomong gitu? Emang gua apaan? Apaan? Tahu dah. Ayo deh.
Numpang tanya, Bang. Abang lihat perempuan kagak yang nunggu di sini?
Perempuan yang mana, Bang? Dari tadi di sini perempuan banyak.
Bang, boleh pinjam charger handphone kagak? Baterai HP saya habis.
Ya udah kalau gitu saya boleh pinjem handphonenya kagak? Mau nelfon istri saya.
Pulsanya habis, Bang.
Nah, Di, gua sampai sini aja ya.
Kok di sini, Beh?
Iya lupa, weh.
Makasih ya, Deh. Sama-sama, Be.
Di. Dulu dah.
Ulu, apalagi, Be?
Timun suri gua masih di sepeda lu.
Masya Allah, lupa.
Udah pulang kali, Bang, di rumah.
Ya saya kagak tahu kalau itu.
Coba cek aja di rumah, Bang.
Eh, Bapak udah pulang.
Ulu, ulu, harusnya bapak yang nanya begitu.
Kamu teh udah pulang.
Udah, Pak, nanti sengaja pulang.
Tadi mampir ke warungnya Haji Sodik.
Kok biji salak? Kamu nggak beli kolak pisang buat bapak?
Tenang atuh, Pak.
Nih, Entis juga beli kolak pisang buat Bapak.
Kirain teh gak inget ke bapak.
Ingat atuh, Pak.
Sok, diminum, Pak.
Mak, Tati udah pulang, Mak.
Lo kan tadi perginya berdua, barengan kan? Kenapa lo tinggalin dia?
Abang gimana sih? Tati telepon-teleponin malah dimatiin.
Bukannya dimatiin, pas habis teleponan sama lu di bengkel.
Baterai abang habis, lupa dicas malam.
Kebiasaan lu tuh. Semua bisa jadi masalah gara-gara HP lu lupa dicas.
Jangan minta maaf sama emak.